Berangkat dari keprihatinan terhadap kesehatan dan pelayanan kesehatan di tanah air, Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak Tulungagung, Jawa Timur.
Terus berbenah hingga mendapatkan prestasi sebagai rumah sakit terbaik di dunia.
Bersamaan pula dengan peringatan Hari Kesehatan Nasional di hari ini.
Telah hadir Direktur Utama Rumah Sakit Dr. Iskak Tulung Agung, Dr. Suprianto Darmorejo atau yang akrab disapa Dr. Pri.
Selamat siang dan selamat datang di CNN Indonesia, dok.
Dan sebelumnya kami dari CNN Indonesia mengucapkan selamat atas prestasi dari Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak.
Yang baru saja mendapatkan penghargaan yang luar biasa.
Terima kasih, Mas Iqbal. Baik.
Dan tadi pagi juga sempat ramai ini bahwa Bapak sebagai direktur utama datang ke Kementerian Kesehatan.
Untuk bertemu dengan Dr. Terawan.
Apa sebenarnya yang dibahas? Apakah ini memang terkait dengan prestasi yang diraih?
Dan apa pesan yang disampaikan oleh
Dr. Terawan terkait dengan prestasi yang diraih oleh Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak?
Ya, terima kasih Mas Iqbal.
Yang pertama-tama saya ucapkan kepada seluruh masyarakat Indonesia dan perumahsakitan Indonesia.
Selamat Hari Kesehatan Nasional.
Yang kedua, tadi pagi kami sempat bertemu dengan Pak Menteri, tentu saja pesan-pesan beliau.
Yang pertama supaya hal ini bisa.
Dijadikan role model bagi rumah sakit-rumah sakit yang lain di Indonesia.
Yang mana sebenarnya proses ini juga sudah dirintis lama.
Itu saya pesan-pesan beliau.
Dan beliau mengapresiasi sekali di dalam keadaan susah itu.
Kemudian Rumah Sakit Dr. Iskak Tulungagung bisa keluar dari.
Tapi kalau berbicara soal role model sendiri, ini sebenarnya bukan kali ini saja sudah disampaikan oleh.
Oleh.
Kementerian Kesehatan.
kementerian kesehatan nasional
kementerian kesehatan begitu
Sama Bu Nila Muluk kalau saya tidak salah juga sempat disampaikan untuk menjadi role model itu.
Kelanjutannya seperti apa, Pak?
Kelanjutan berlanjut terus.
Dan tentunya kepercepatan dan tidaknya nanti akan tergantung juga yang mau mereplikasi atau mau mengkloning.
Gitu ya. Jadi itu berlanjut terus.
Dan sekarang saya memang mohon maaf agak membatasi seminggu sekali untuk menerima studi tiru dari lain daerah.
Itu sebenarnya masih terus-terusan semakin banyak yang ingin.
Bekerja sama dan juga ingin melihat bagaimana proyek yang dilakukan oleh dokter Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak sendiri ya Pak ya.
Ya betul. Jadi kadang-kadang kami yang diundang ke sana atau mereka kemudian datang ke Tulungagung.
Oke, dan ini terkait dengan penghargaan.
Tentunya kita juga masih banyak yang penasaran bagaimana hingga akhirnya RSUD Dr. Iskak ini bisa mendapatkan prestasi mendunia begitu.
Yang dilihat dan juga yang membedakan RSUD ini dengan rumah sakit-rumah sakit daerah lainnya?
Ya, terima kasih, Mas.
Jadi mungkin ini muncul gara-gara di masa susah ya.
Jadi kemudian kita teman-teman berinovasi gitu.
Jadi kita sebagaimana kita ketahui kan awal tahun 2014 itu awal dari BPJS Kesehatan.
Awalnya yang disebut pembayaran itu disebut dengan fee for service.
Jadi dokter pasien berobat.
Bayar langsung dan sebagainya.
Kalau lama di rumah sakit bayarnya lebih mahal, lebih banyak misalnya.
Sekarang kan model BPJS itu kan prospektif.
Model paket, sakit apa sekian klaimnya bayarnya gitu kan.
Nah, dengan begitu jadi kan terjadi perubahan paradigma model pembiayaan yang 180 derajat.
Nah, untuk itu kemudian kami tentu saja sebagai penyelenggara rumah sakit pada waktu itu, apalagi saya masih awal jadi direktur.
Tahun awal 2014 itu boleh dibilang shock lah gitu kan.
Dalam keadaan shock, otomatis saya harus berupaya untuk survive. Gitu.
Untuk survive, setelah bisa survive, kemudian yang tahap berikutnya kami harus berkembang.
Untuk berkembang dalam keadaan ini kan perlu inovasi dan perlu berjiwa entrepreneurship.
Dan itu yang kami lakukan gitu kan.
Nah, setelah kemudian bisa berkembang, yang berikutnya kemudian menjaga sustainability.
Untuk sustainability kita perlu menanamkan ke staff dan diri saya pribadi.
Terutama itu harus berkomitmen kuat dan visi yang kuat.
Dan yang tidak kalah pentingnya itu saya menerapkan law enforcement itu.
Dan kemudian hasilnya sebuah penemuan kami itu konsep baru penyelenggaraan permohonan.
Sakitan yang saya sebut dengan New Concept Hospital Management.
Dan inilah sebenarnya rohnya JKN kan ini.
Dengan sistem ini dipadukan dengan sistem yang sudah saya buat sebelumnya, yaitu Public Safety Center.
Yang berbasiskan teknologi informasi tingkat.
Sehingga Public Safety Center itu sebagai media bagi rumah sakit untuk breaking through the hospital wall.
Ini yang sudah berlangsung sejak tahun 2015 kalau saya tidak salah ya Pak.
Untuk apa namanya alat yang disebut dengan apa tadi yang.
Jadi PSC itu sebenarnya Public Safety Center itu sebenarnya sebuah sistem.
Sistem untuk memantau dan menghantar bantuan kepada masyarakat.
Ternyata tidak hanya PSC aja ya, ada.
Ada yang menarik saya itu ada yang istilah-istilah yang sebenarnya tidak asing didengar di telinga seperti ada si Putri, si Tole, terus ada Instagram itu.
Itu bagian dari.
Bagian dari inovasi.
Karena tadi sudah saya sampaikan tahap kedua setelah survive kita harus inovasi.
Itu si Putri itu sistem pendaftaran online tanpa antri.
Sehingga memangkas antrian.
Waktu juga ya.
Orang berobat itu tidak perlu datang ke rumah sakit antri, tidak perlu.
Antri aja di rumah.
Memang kelihatannya sederhana.
Tetapi rumit sebenarnya karena begitu satu tidak tepat, yang belakangan mundur semua jadinya.
Dokternya harus tepat waktu, tukang parkir tepat waktu.
Semua profesional yang terlibat itu harus firm di tempatnya.
Kalau kita mau melaksanakan pendaftaran online tanpa antri itu.
Nah, berbicara soal pendaftaran online tanpa antri dan juga sistem Public Safety Center ini, PSC.
Nah, itu kan otomatis siapa saja untuk PSU ini yang ada di wilayah Tulung Agung bisa mengakses.
Itu kan selama ini kalau saya tidak salah, mohon diperbaiki kalau saya salah.
Ada sistem rayon ataupun wilayah begitu.
Yang sebenarnya tidak sembarang orang bisa, saya mau di rumah sakit ini, rumah sakit itu.
Ternyata di RSUD ini juga bisa ya?
Kalau emergency nggak ada rayon-rayon, wilayah-wilayah untuk aturan terkait dengan BPJS.
Yang namanya emergency itu orang mana pun dan kapan pun.
Dan sistem PSC yang kami bangun ini modalnya mulai dari yang konvensional, dari radio komunikasi.
SMS, telepon biasa atau telepon rumah, HP, WA, sampai yang terakhir yang mutakhir itu emergency button.
Pencet 15 detik, pencet 1 detik, 15 detik, insya Allah ada respon.
Dan respon time kami itu kalau mengancam nyawa 0 menit.
Kalau tidak, itu silahkan kami dikomplain.
Mungkin nggak ini diaplikasikan ke rumah sakit lain?
Rumah sakit yang terutama yang ada di sekitar Tulung Agung.
Ya di sekitar Tulungagung, di Indonesia, di mana saja bisa sangat mungkin.
Karena kalau misalnya yang nggak ada sinyal telepon misalnya.
Kan bisa pakai radio komunikasi juga.
Apa yang dibutuhkan rumah sakit lain untuk bisa seperti rumah sakit yang Bapak pimpin sekarang ini?
Untuk bisa ada istilah public safety center dan lain sebagainya.
Terus kemudian tentu.
Tenaga terlatih untuk pra hospital.
Jadi melayani orang sakit itu kalau mau menurunkan tingkat kematian dan tingkat kesehatan.
Dan tingkat kesakitan orang.
Itu harus kita beranjak ke depan.
Melayani itu rumah sakit konsepnya jangan berhenti di rumah sakit.
Itu harus keluar.
Kita harus bisa memantau kondisi di luar.
Itulah yang saya sebut dengan PSC itu breaking through the hospital wall.
Sehingga cepat, tepat, akurat pelayanannya itu.
Dan konsep itu dalam menangani persis dengan Gojek.
Kalau Gojek untuk beli makan, untuk rent mobil, motor.
Kalau ini untuk kesehatan.
Dan saya launching ini.
2015, nggak tahu 2015 awal itu Gojek sudah apa belum itu.
Tapi kalau misalnya terkait dengan dukungan dari pemerintah daerah setempat.
Dari Pemkab Tulung Agung dan juga pemerintah pusat.
Seperti apa sebenarnya dukungan mereka terhadap yang dilakukan oleh RSUD Dr. Iskak?
Tentunya restu ya.
Karena bagaimanapun kalau kita ini rumah sakit pemerintah.
Itu ownernya kalau rumah sakit pemerintah daerah kan kepala daerah ya.
Jadi kepala daerah memberikan restu sedemikian rupa supaya.
Untuk kami berinovasi, improvisasi.
Yang penting goalnya adalah safe community.
Safe community itu adalah tujuan dari sebuah daerah atau negara dibentuk itu kan safe community.
Jadi tidak ada orang di Tulungagung misalnya datang ke Tulungagung siapa pun orangnya.
Masuk ke rumah sakit hanya karena masalah uang tidak bisa menikmati fasilitas kesehatan itu tidak boleh.
Kalau nggak ada duit ya gratis, unlimited gitu.
Itulah kemudian kami memenangkan award mengenai social responsibility.
Nah, ini kita kembali soal latar belakang keprihatinan terhadap kesehatan dan juga pelayanan kesehatan di tanah air.
Ini kan beberapa tahun belakangan juga kita sering mendengar bahwa BPJS Kesehatan itu menunggak ke rumah sakit begitu.
Bahkan pada September kalau saya tidak salah, ini mohon diperbaiki kalau misalnya saya salah.
Itu sampai 6,5 triliun rupiah terhadap rumah sakit mitra dari BPJS Kesehatan.
Pasien di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Iskak Tulung Agung ini.
Adalah dari pasien BPJS.
Bagaimana rumah sakit ini bisa survive dengan kendala keuangan seperti itu?
Ya, alhamdulillah sampai dengan 5 bulan kami masih bisa survive.
Tapi kalau 6 bulan kira-kira kayaknya perlu ngutang dulu.
Apa apa yang dilakukan pihak rumah sakit supaya untuk bisa mengatasi itu?
Karena bukan hal yang tidak sedikit begitu dengan banyaknya karyawan dan lain sebagainya untuk.
Untuk jalannya rumah sakit lah begitu.
Alhamdulillah mulai awal tadi kan saya sudah sampaikan.
Saya berkarakter low cost.
Jadi low cost itu tidak ada korelasi lurus, berbanding lurus dengan kualitas rendah loh.
Nah, karena low cost, unit cost kami kan kecil.
Kalau unit cost kami kecil, otomatis kan sisa dana untuk.
Investment, kemudian untuk maintenance, untuk operasional kan besar.
Sehingga ini masih bisa sebagai buffer untuk 5 bulan.
Ini ibaratnya dengan subsidi silang bisa dikatakan seperti itu.
Itu menarik sekali ya kalau bisa dengan subsidi silang mungkin bisa diaplikasikan ke rumah sakit-rumah sakit yang lainnya begitu.
Benar, jadi subsidi silang itu maksudnya begini.
Jadi saya tidak pernah melihat BPJS itu memberikan klaim berapa setiap sakit apa berapa.
Sakit apa berapa.
Tidak pernah begitu.
Jadi saya harus berperan sebagai kontraktor.
Yang penting di akhir bulan itu neraca saya tidak minus.
Nah, itu jalan terus.
Jadi saya tetap bisa reinvestment.
Kemudian bisa operasional.
Itu jalan terus.
Kami menyiapkan 5 miliar per tahun.
Orang miskin.
Untuk memastikan tidak terjadinya defisit anggaran dari RSUD Dr. Iskak Tulung Agung, panjang juga namanya ini.
Ini sebenarnya bagaimana Pak antisipasinya?
Supaya kita juga bisa rumah sakit lain mungkin yang bisa mengaplikasikan apa yang Bapak lakukan hingga mendapatkan penghargaan internasional ini.
Kami memakai, mengutamakan berbasiskan teknologi informasi.
Sehingga meminimalisir kebocoran.
Misalnya pengadaan obat.
Pengadaan obat itu saya sudah bukan pakai manusia lagi.
Saya sudah pakai sistem.
Sehingga meniadakan tanda kutip moral hazard itu.
Orang tidak ketemu orang.
Jadi sistem yang mengadakan pemesanan obat dan sebagainya itu.
Sehingga kalau ada diskon otomatis on faktur kan begitu.
Sehingga untungnya rumah sakit kan besar, bukan untung.
Jadi sisa operasional kan besar jadinya.
Antara lain itu.
Nyaris seluruh lini itu saya pakai sistem elektronik.
Sehingga mengefisienkan sebuah sistem alur scan dari sebuah pelayanan.
Tapi ini bagaimana juga dengan Bapak melakukan hal ini dengan konsep yang begitu brilian begitu ya.
Bisa kita katakan ini konsep yang mungkin saja baru dilakukan di RSUD Dr. Iskak Tulung Agung.
Sebenarnya apakah ini memang ada konsep mencontoh dari rumah sakit lain?
Harus terus dikembangkan atau ini benar-benar Bapak melakukan apa ya?
Istilahnya bisa dikatakan sebagai percobaan begitu.
Jadi memang terus terang kami punya komunitas di Tulungagung.
Memang berjalannya sebuah rumah sakit itu tentunya akan tergantung juga dengan DPR.
Kemudian juga eksekutif gitu.
Kami punya teman-teman yang ada di legislator.
Ada yang di eksekutif gitu kan.
Ada yang di media.
Ayo kita membuat sebuah sistem pelayanan publik.
Supaya Tulungagung ini menjadi wilayah yang.
Baldatun thayyibatun warabbun ghafur kan gitu.
Jadi supaya nawacita Pak Presiden yang nawacita satu.
Menghadirkan kembali negara dalam melindungi segenap bangsa.
Dan memberikan rasa aman kepada seluruh warga negara ini tercapai.
Sehingga ini memang menjadi boleh dibilang laboratorium kami anak-anak muda di Tulungagung gitu.
Iya, anak-anak muda Tulungagung yang sekolahnya dulu di luar Tulungagung.
Setelah pulang kemudian ini memang menjadi sebuah laboratorium penyakit.
Hasilnya seperti ini bisa dilihat.
Tapi seberapa yakin Bapak dengan konsep ataupun terobosan yang dilakukan oleh RSUD Dr. Iskak Tulung Agung ini?
Dengan kemajuan soal BPJS ke depannya?
kan berapa banyak yang dilakukan

Apalagi sekarang banyak juga bisa dikatakan.
Adalah yang akhirnya menurunkan karena biaya yang cukup besar begitu dua kali lipat.
Akhirnya mereka menurunkan kelas begitu.
Bagaimana Bapak bisa mengatasi hal ini?
Di Tulungagung kan tidak pernah ada keluhan mengenai BPJS atau tidak.
Karena saya kan, karena itu tadi saya sampaikan.
Saya berperan sebagai kontraktor.
BPJS bayar berapa per item itu kan bukan urusan saya.
Dokter atau profesional yang lain silakan kerja sesuai dengan profesionalisme mereka.
Sesuai teori mereka.
Saya gaji fee dengan layak.
Dokter-dokter dan pegawai di tempat saya.
Indikatornya layak itu kok banyak Ayla itu berarti perawat saya kan banyak beli mobil kan.
Nah, jadi dan saya mempunyai ada satu lagi inovasi mengenai keuangan.
Saya mempunyai dashboard keuangan yang saya create sendiri dengan tim IT kami.
Jadi kami merekrut teman-teman IT, anak-anak muda IT.
Saya rekrut menjadi pegawai rumah sakit.
Saya punya niat seperti ini.
Saya bikin flowchart, mereka yang menerjemahkan.
Jadi real time saya bisa melihat fluktuasinya kayak di bursa saham.
Jadi kalau keluar duit sekian ini berkurang sekian.
Jadi saya, dan itu ada di samping saya di kantor.
Jadi saya bisa melihat, selalu melihat.
Kalau ini, oh berarti yang direm ini, yang di ini gini.
Saya selalu begitu.
Berarti banyak sekali apa namanya ahli-ahli IT juga nih.
Ya betul, saya rekrut. Memang anak-anak muda itu saya rekrut.
Dan ternyata memang luar biasa.
Saya rasa revolusi industri 4.0 atau 4.
Itu dua mata pisau.
Dua apa?
Dua mata pisau ya.
Kalau tajamnya benar saya rasa luar biasa.
Saya bisa merasakan sekali.
Tulungagung menjadi daerah yang benar-benar rakyat itu tidak perlu repot dengan urusan.
Benar-benar rakyat tinggal kerja untuk makan. Gitu.
Yang lain urusannya urusan kami.
Karena ini PSC ini bukan sekarang sudah berkembang lagi.
Bukan hanya orang sakit saja.
Seluruh keadaan emergensi itu sudah ditangani oleh ini.
Karena tidak ada satupun keadaan emergensi di masyarakat yang tidak melibatkan rumah sakit.
Contohnya misalnya ada traffic accident, ada perampokan, ada KDRT, ada bencana alam.
Semua kan muaranya di rumah sakit.
Sehingga kalau mau membangun sistem ini tidak bisa sepotong-sepotong.
Misalnya aku mau membangun PSC-nya saja nggak bisa.
Jadi membangunnya harus dari rumah sakitnya dulu.
Rumah sakitnya selesai manajemen, baru kemudian membangun PSC.
Kalau tidak gitu, misalnya sudah dibawa ke situ semua mirip Gojek gitu.
Di rumah sakit tidak tertangani dengan baik, bumerang masyarakat kecewa.
Oke, jadi cukup tekan 119 bisa langsung terakses.
Kalau misalnya Mas Iqbal itu di sini mendownload aplikasi emergency button.
Sampai pencet 1 detik, nanti 15 detik kemudian sampai ditelepon, ada masalah apa.
Wah, langsung terbang dari Tulungagung ke Jakarta.
Ya, dan tahu lokasinya, oh lagi di sana.
Iya, tahu langsung tahu lokasinya. Gitu ya. Ya.
Langsung tahu lokasinya lagi ada di mana, kok pencet ada masalah apa gitu.
Nah, kita kembali lagi soal prestasi yang diraih sama RSUD Dr. Iskak Tulungagung.
Tentunya ini kan tidak hanya Indonesia, tetapi ada negara-negara lain juga kan yang ikut.
Di sana. Nah, kalau Bapak lihat sendiri, itu inovasi apa sebenarnya yang mereka miliki begitu yang tidak dimiliki oleh Indonesia?
Ya mungkin bisa saja nantinya diaplikasikan di Indonesia juga.
Kalau yang saya lihat dari yang kemarin masuk dari negara seluruh dunia itu ya.
Dari sebegitu banyaknya kemudian yang dinilai di Masjid Oman itu ada yang sampai ke Oman.
Ada 35 negara gitu kan.
Terus kemudian ada 192 judul dan ada saya lupa 90-an sekian rumah sakit gitu kan yang setelah yang sampai di sana.
Yang saya lihat yang tidak dipunyai mereka ya ini social responsibility. Tapi saya menyebutnya bukan corporate social responsibility.
Karena kalau corporate itu rasanya kok berbisnis.
Rumah sakit itu kalau berbisnis rasanya bagi saya nggak ini.
Soalnya itu untuk kesehatan, untuk masyarakat.
Kalau kemudian menjalankan perumahsakitan dapat duit itu impact gitu. Bukan tujuan utama itu sih.
Oke, dan terakhir ini tentunya sudah mendapatkan penghargaan dan juga sudah cukup dikenal luas oleh masyarakat.
Nah, sebenarnya apa kelanjutannya ke depan?
Melihat prestasi yang sudah didapatkan oleh rumah sakit tempat Bapak memimpin ini.
Tentu saja saya mempertahankan biasanya jauh lebih sulit.
Dan saya bersama staff tentu saya harus concern untuk mempertahankan dan mengembangkan.
Jadi menjaga sustainability, kemudian semakin menyempurnakan.
Dan harapannya kalau toh itu memang dipandang baik.
Kami tentunya akan selalu berbagi untuk daerah daerah yang lain.
Supaya segera terjadi persamaan pembangunan tentang pelayanan kesehatan itu.
Baik, dan memang sudah terlihat juga ya hampir tiap minggu.
Bapak memberikan informasi terkait dengan hal ini.
Terima kasih Dr. Supriyanto Darmo Rejo atas informasinya.
Dan juga sudah berbagi informasi dengan kami.
Dan sekali lagi kami mengucapkan selamat atas prestasi yang sudah diraih oleh rumah sakit tempat Bapak memimpin.